Berarti sekarang harus ada orang seperti yang dimaksud Serena.
Di setiap titik masih ada yang markir.
Jalan belum bersih.
Di setiap titik masih ada yang parkir.
Anak buah saya baru laporan.
Dua titik sudah aman.
Satu titik lagi sudah diteror.
Besok mungkin sudah kosong.
Saya juga punya anak buah.
Mereka baru memantau lapangan.
Terus ngasih laporan ke saya.
di titik satu masih ada yang markir
misalnya ada orang instagram
llamernya orang ada untuk
ada juga orang antara
ada juga sisi yang peng iemand
Gak ada yang datang lagi.
Orang yang ngelarang kita parkir di sini karena gak ada izin.
Aku ini binatang jalang.
Itu mah puisi Chairil Anwar.
Kok kamu tahu?
Di rumah aja.
Biar keluarga kamu yang urus.
Jangan ngerepotin teman kamu di sini.
Jack dalam bahaya.
Kita ke tempat Jack.
Aos sama otang markir.
Jadi korban lagi gara-gara dia masih parkir.
Besok sebelum saya ke kantor.
Semua titik sudah clear.
Anak saya sudah berangkat kuliah.
Pulangnya sekitar jam 12.
Coba lihat Ceu Edo.
Masaknya udah atau belum?
Safira mampir ke tempat makan sama laki-laki.
Belum saya pastikan.
Masih saya pantau.
Kamu di kampus?
Enggak, udah pulang.
Lagi di jalan.
Iya, tapi mampir dulu ke tempat makan.
Makan udah siap.
Sini.
Ini kan tempat makan, pasti mau makan.
Kita nunggu mereka sampai selesai makan.
Kita nunggunya di sini aja sambil jajan es durian.
Kamu gak mau?
Ya mau atuh. Turun.
Es durennya dua.
Kang, es duriannya belum dibayar, Kang.
kamu sudah siap kang
Tugas kalian sekarang.
Membereskan orang-orang yang pegang pasar.
Yang narik retribusi.
Dan ngurus parkir.
Jumlah kalian seimbang.
Tapi harusnya kalian tetap unggul.
Karena kalian terlatih.
Tapi untuk memastikan keberhasilan tugas kalian,
Saya minta Apit untuk bergabung lagi.
Kok makannya lama?
Habis makan kita jalan dulu yuk.
Jalan tapi naik motor.
Bukan gitu maksudnya.
Maksudnya kita main dulu.
Tadi Bapak nelpon.
Habis makan, aku harus pulang.
kayaknya shafira masih lama
sebentar saya telepon
Tadi kamu bilang kondisi kamu sudah aman.
Barusan ada yang ngeroyok saya.